Ikannya cantik sekali.

Takut, kakek jelek takut.
Kau
Kenapa kakek tua?
Kok diam saja?
Dengan begitu, para anak buahku akan menghabisi para santrimu.
Kamu pikir kamu yang lebih pintar?
Aku yang lebih pintar daripadamu.
Karena aku ini Badrika, si Raja Kera dari hutan Kera Merah.
Kamu lebih memilih para santrimu.
Kalau itu maumu.
Akan aku hentikan.
Tapi balikin dulu tongkat saktiku.
Lepaskan dulu santriku.
Baru aku akan mengembalikan tongkat ini.
minyaktc grace sudah berhasil menggembalikan
sekarang buckle aku
berhasil krakeni aku
Ikannya cantik sekali.
Kamu?
Ella.
ikannya cantik sekali
Itu siapa, Ci?
Eh, tapi tunggu.
Sepertinya aku kenal.
Kamu Farida kan?
Aku sampai tidak mengenalmu.
Dulu itu kamu dekil.
Kerjaannya main di sungai terus.
Dan setiap pulang ke rumah pasti dimarahin ayah ibumu.
Ih, kamu apa sih?
Nggak lucu tau nggak?
Kamu tuh yang tiba-tiba menghilang.
Katanya Pak Lesungkono.
Kamu pergi jadi santri pendepokan.
Oh iya, kenalin.
Ini dua sahabatku.
Ini Basir, si raja tukang makan.
Dan satu lagi.
Oh, jadi ini toh orangnya yang membuat kamu ingin cepat pulang terus.
Bisa aja kamu Sembara.
Kamu jangan sembarang ngomong.
Ini sudah saling mengenal.
Sembara, Farida ini yang menolong ibu tadi dan mengantar ibu pulang.
Dia juga mengobati memar ibu.
Kamu sudah membantu ibuku.
Sudah baik, cantik lagi.
Pasti orang tua kamu bangga sekali pada kamu.
Loh, bukannya Farida pergi sama Bayu?
Aduh, ke mana sih anak itu?
Tadi aku tinggalin di pasar.
Buat ambil kain lurikku yang ketinggalan.
Kok begitu aku kembali nggak ada dia?
Mbak Yu bagaimana sih?
Lalu ke mana Farida?
Mana aku tahu.
Anak kamu itu kan memang keterlaluan.
Dia suka menghilang begitu aja.
Padahal kan tadinya.
Aku menyuruh dia untuk menghantarkan makanan.
Ke Juragan Dahlan.
Untuk apa mengantar makanan ke sana, Mbak Yu?
Loh, memang kamu lupa?
Kalau aku menjodohkan.
Anaknya dia dengan Farida.
Kalau sampai keluarga kita berbesan dengan keluarga dia.

kalau sampai keluarga kita berpesan dengan keluarga dia

Sampai Farida itu menikah dengan Den Mardian.
Farida akan menjadi gadis yang paling beruntung di muka bumi ini.
Karena Den Mardian itu selain pintar.
Dia juga tampan.
Dan dari keluarga yang berpendidikan.
Kurang apa Den Mardian itu?
Di mana?
Gitu ya? Di mana?
Nemuin dia. Di tempat ini.
jadi mungkin ini
Dan ini bagian kalian.
Dia pasti mata-mata dari kerajaan Mataram.
Dia sengaja dikirim untuk mengintai pergerakan kita.
Habisi saja orang ini.
Lalu kita kirimkan jasadnya ke kerajaan Mataram.
Biar para pembesar Mataram tahu siapa kita.
Kelompok perampok Kapak Abang.
Yang sangat luar biasa.
yang sangat berhutang dengan kita
Kalian salah paham.
Saya bukan mata-mata dari Kerajaan Mataram.